Tapi di mana? Tunggu. Siapa Kisana? Jangan-jangan orang itu adalah Kamandaka.
Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa.
Kami mohon keadilan, Raden.
Wanita itu sudah membuat kami hidup menderita, Raden.
Lebih baik paman sekarang berdiri dulu.
Jika memang begitu.
Hamba pun mohon keadilan.
Nyai, berdirilah, Nyai.
Keadilan seperti apa, Nyai?
Izinkan hamba untuk bercerita hal yang terjadi.
Sehingga hamba menempuh jalan seperti ini.
Kalian harus pergi dari sini.
Tanah ini sudah milik Kiko.
Tanah ini pemberian dari suamiku.
Kami tidak peduli.
Dan wajah penduduk itu.
Tidak berani membela kami.
Mereka semua pengecut.

Kamu sekarang sudah menguasai ilmu kanuragan yang kuajarkan padamu.
Ingat muridku, apabila kecapi itu sampai rusak, belalang berbalik menyerangmu.
Ingat muridku, itu pantangannya.
Jika hamba dinyatakan bersalah, hamba minta dia juga harus ikut di penjara, Raden.
Ampun Raden, hamba sudah bertaubat.
Sebenarnya hamba sudah lama mencari keberadaan keponakan hambaku ini.
Hanya di hadapan Raden Paman bicara seperti itu.
Betul, Nyai, betul.
Masalah ini jangan sampai dibawa ke Pajajaran, Raden.
Kita itu dilarang untuk mengambil harta anak yatim, Paman.
Bahkan dijelaskan dalam surat An-Nisa ayat 10.
Yang artinya, siapa orang yang menelan harta anak yatim secara zolim.
Maka dia seperti menelan api-api.
Di perutnya dan juga dia akan dimaksudkan ke dalam neraka yang apinya menyala.
Maka dari itu bertobatlah paman, kembalikan harta.
Hamba akan kembalikan tanah milik keponakan hamba ini.
Aku kira itu adil, Paman, dan sepadan.
Nyai, maafkan pamanku ini.
Dan juga, Nyai jangan menyimpan dendam kepadaku.
Karena itu bisa merugikan diri Nyai sendiri.
Terima kasih atas semua kebijaksanaan Raden.
Hamba menerima keputusan Raden.
Terima kasih, Nyai.
Baiklah, aku mohon pamit.
Selamat jalan, Raden. Hati-hati.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, ya Raden.
Bukannya kita tadi lagi melawan musuh, Raden?
Hah, tadi tuh yang ngelawan musuh guru sendirian.
Nah, kalian tuh aki-aki malah tidur.
Dasar nini nini sama apaan?
Kamu juga tidur di sana.
Insya Allah semuanya baik-baik saja.
Kalau begitu kita lanjutkan perjalanan kita.
Supaya kita bisa bertemu dengan Ibunda Ratu.
Iya, Guru, kenapa, Guru?
Kenapa? Kenapa? Raden teh kesakitan.
Bukan kenapa-kenapa.
guru guru tidak apa apa
Aku baik-baik saja.
Benar Raden baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Ayo kita lanjutin perjalanan kita.
Aku harus menemukan lencana itu kembali.
Aku benar-benar penasaran.
Siapa orang itu sebenarnya?
Sehingga dia sanggup mengalahkan kedua penyusup itu.
Sementara aku tidak sanggup.
Jika dia
Aku sangat yakin.
Rencana yang aku temukan pasti jatuh di sini.
Satu-satunya kemungkinan lencana itu jatuh adalah.
Di saat ibu udah pingsan di sini.
Jika memang lencana itu jatuh di sini.
Kemungkinan besar lencana itu pasti sudah diambil oleh orang lain.
Apakah Nimas mencari sesuatu?
Aku seperti mengenal mata itu.
Orang itu adalah.
Orang itu adalah.
Mohon.
Ampun, Nimas.